Sudah libur sekolah nih, bingung mau liburan ke mana, bosan ke mall atau taman bermain.
Nah, mending ikut saya aja. Kita hari ini walking tour, jalan-jalan, jalan kaki sambil belajar sejarah dan juga kulineran.
Kali ini saya memilih walking tour ke kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Di sini terdapat beberapa bangunan tua yang bisa dikunjungi dan syarat sejarah.
Hai, apa kabar?
Baik, baik Mas. Jadi kita bisa mulai turnya hari ini ya.
Pertama lokasinya mana dulu?
Sebenarnya yang salah satu yang bersejarah di daerah Jatinegara di Jakarta Timur ini sebenarnya adalah si stasiun Jatinegara ini nih.
Si fasad depan Stasiun Jatinegara ini masih asli.
asli dari zaman dulu ketika dibangun seribu sembilan ratus sepuluh
Tapi tentunya nama stasiunnya belum Jatinegara ya, seperti sekarang.
Nama stasiunnya itu masih Mr. Cornelis.
Nama Meester Cornelis mengacu kepada seorang bernama Cornelis Senen di Batavia.
Cornelis yang merupakan seorang guru agama Kristen membuka sekolah dan memimpin ibadat agama.
Selanjutnya kami mengunjungi Taman Benyamin Sueb.
App atau Pusat Kebudayaan Betawi yang berlokasi di Jalan Jatinegara Timur.
Di sini wisatawan bisa melihat sejumlah koleksi peninggalan Benyamin.
Seorang tokoh Betawi yang sekaligus aktor, pelawak, sutradara, dan penyanyi legendaris Indonesia.
Barang-barang seperti foto, pakaian, termasuk baju pentas, kaset,
Tadi seperti foto-foto Benyamin dari kecil hingga dewasa.
Bahkan lukisan wajahnya pun tersimpan dengan apik di sini.
Perjalanan kami lanjutkan mengunjungi kelenteng Biosia Jin Kong.
Salah satu kelenteng tua di Jakarta Timur yang sudah ada sejak Nah, ini dia yang namanya si Biosio Jin.
Si keluarga yang jaganya ini itu udah generasi ketiga.
Jadi kayak cucu dari si yang membuat.
Dan sudah beragama Muslim.
Udah jadi beragama Islam gitu ya.
Udah menjadi seorang muslim.
Tapi tetap masih menjaga si kelenteng ini gitu.
Di kelenteng Bio Sia Jin Kong ini terdapat setidaknya 30 patung dewa.
Setiap umat yang datang diperkenankan bersembahyang sesuai dengan dewa yang diharapkannya.
Bisa membantu dalam ziarah kehidupannya di dunia.
Selain kelenteng, di kawasan ini ada juga masjid bersejarah bernama Masjid Jami Al-Anwar.
Konon, masjid ini menjadi masjid tertua di Jakarta Timur.
Dan hingga kini masih berdiri kokoh dengan beberapa arsitektur yang berusia ratusan tahun.
Banyak banget ada pilar-pilar. Nah, kalau dari pilar ini kenapa bisa banyak di sini, Mas?
Nah, jadi memang pilarnya ini ada 12 karena konon
Jadi 12 ini menandakan.
Ada 12 desa yang ikut kayak sumbangan untuk membangun masjid ini.
Cukup berjalan kaki sekitar 5 menit ke lokasi selanjutnya.
Yaitu Pasar Loak Jembatan Item.
Di deretan lapak pedagang sepanjang 2 km ini,
Kita bisa mendapatkan berbagai barang bekas dengan harga yang miring.
Wih, benar-benar lengkap loh di sini.
Berbagai macam barang ada nih, mulai dari kaset, vinil alias piringan hitam, Paling banyak
Puas berkeliling, perut saya memberi tanda untuk diisi nih.
Kami pun memilih untuk makanan legendaris di salah satu rumah makan legendaris.
Yang sudah berjualan sejak
Menu andalan di sini adalah ayam gorengnya yang konon kabarnya nikmat banget.
Saya penasaran pengen langsung coba nih.
Nggak besar ya.
Jadi emang nih, yang unik di sini adalah sambalnya.
Sambalnya ada sambal merah, sambal kacang, dan kecap jadi satu.
Ini cocok banget dicocol dengan ayamnya yang benar-benar gurih nih. Mantap. Baru, bangunan baru.
Tidak terasa saya sudah berkeliling selama kurang lebih 3 jam dengan panjang rute sekitar 3 km.
Yeps, walking tour begini cocok banget buat yang mau berwisata sehat.
Karena semua rute ditempuh dengan berjalan kaki.
Selain sehat, murah dan informatif lagi.
Gimana pemirsa, tertarik gak mau ikut walking tour?
Kalau misalnya iya, ada beberapa tips nih dari saya.
Yang pertama, coba nih pemirsa bisa cek dulu jadwal dari walking tournya.
Kalau misalnya jadwalnya sudah cocok, langsung buru-buru booking supaya bisa dapat tempatnya.
Lalu yang berikutnya adalah datang tepat waktu.
Jangan sampai datangnya telat, nanti malah ditinggal sama rombongan.
Berikutnya lagi, gunakan pakaian yang nyaman nih.
Dari baju, celana, sampai sepatu.
Karena kita akan jalan lumayan jauh, jadi lebih enak kalau semuanya nyaman gitu.
Poin berikutnya nih pemirsa adalah bawa air minum sendiri.
Kayak saya nih, di tas sudah saya siapin botol minum sendiri.
Selain praktis, ini murah juga.
Lalu kita udah tahu isinya.
Dan nggak berbahaya.
Sama yang terakhir, poin paling penting adalah selalu terapkan protokol kesehatan.
Jadi ketika memang semuanya udah nyaman, aman, ini jalan-jalannya juga bisa lebih enak.
Reza Helmi, Arief Yunan, Jakarta.